Inilah aksi ugal-ugalan tiga anak remaja di Pekanbaru yang viral di media sosial.
Selain dapat membahayakan sesama pengguna jalan, video berdurasi 19 detik itu juga memperlihatkan dua pemotor remaja yang hanya menggunakan pakaian dalam.
Aksi yang tak patut ditiru ini diakui para pelaku dilakukan demi kebutuhan konten semata di media sosial.
Satlantas Polresta Pekanbaru yang mendapat laporan terkait video ini langsung mengamankan para pelaku.
Sebagai efek jera, para pelaku pun dikenakan sanksi tilang serta memanggil kedua orang tua mereka.
Mengamankan dan meminta klarifikasi kepada para adik-adik kita yang viral di media sosial.
Yang mana dari adik-adik kita ini melakukan standing-standing di atas motor dengan tidak menggunakan pakaian, hanya menggunakan celana pendek.
Keenam anak di bawah umur ini selanjutnya dibawa ke Mapolresta Pekanbaru untuk dilakukan klarifikasi dan pembinaan.